Tak kurang dari 40 calon jemaah haji melakukan pembekalan atau manasik haji pertama pada Minggu pagi.
Mereka ialah calon jemaah haji dari Alisan, salah satu penyelenggara perjalanan haji dan umroh.
Yang tergabung dalam gabungan Perusahaan Haji dan Umroh Nusantara.
Para calon jemaah diberi penjelasan mulai dari persiapan keberangkatan hingga proses menjalankan haji.
Presiden Direktur Alisan Travel mengaku persiapan kali ini berbeda dibanding 2 tahun sebelumnya.
Karena kali ini waktu persiapan hanya sekitar 2 minggu.
Yaitu persiapan memang sangat mepet.
Karena apa? Karena dari Saudinya sendiri itu baru pengumuman mengenai maktab dan lain-lain baru seminggu yang lalu.
Terkait juga mengenai maktab di ONH Plus ini sekarang ada 4 maktab, yang dulunya ada 6 maktab.
Itu akan cukup menyulitkan bagi kami semua.
Dalam pembekalan tersebut, calon jemaah haji diimbau.
Untuk terus menjaga kesehatan lantaran perbedaan cuaca antara Indonesia dan Arab Saudi.
Sebenarnya ya harus banyak makan buah, minum air putih.
Air putih saya tadi sudah sarankan ke mereka supaya sering-sering minum air zam-zam.
Jadi kalau bisa setiap pulang dari masjid baik di Mekah ataupun di Madinah.
Jemaah itu bawa air zam-zam di botol buat diminum di kamar.
Calon haji tidak menyangka masuk daftar berangkat.

Seorang di antaranya mengaku baru mendapatkan informasi dari pihak penyelenggara pada minggu lalu.
Meski begitu, segala persiapan termasuk kondisi fisik terus dimaksimalkan.
Untuk persiapan sih, ya yang pasti saya sama istri udah mulai mau melakukan.
Yang pertama adalah olahraga dulu nih, karena kita udah lama nggak olahraga.
Kita perlu mempersiapkan fisik kita supaya lebih fit.
Agar di Tanah Suci nanti kita bisa beribadahnya lebih, konsentrasinya lebih baik.
Dan juga kita bisa.
Kalau memang memungkinkan untuk bisa berziarah ke tempat-tempat yang memang baik untuk diziarahi.
Insya Allah kami akan lakukan.
Rencananya calon jemaah haji tersebut akan berangkat pada 25 Juni mendatang.
Para jemaah berharap seluruh dokumen yang diperlukan untuk berangkat ke Tanah Suci bisa segera terbit.